Informasi berikutnya, Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat menolak keseluruhan isi nota keberatan terdakwa Fredrich Yunadi.
Dalam kasus dugaan perintangan penyidikan kasus korupsi KTP elektronik.
Dan hakim ini memerintahkan agar persidangan dilanjutkan ke materi pokok perkara untuk menghadirkan saksi dari jaksa penuntut.
Dua, memerintahkan kepada penuntut umum pada Komisi Pemberantasan Korupsi untuk melanjutkan pemeriksaan perkara nomor 9 garis miring Khusus PPK garis miring 2018 garis miring PNJKTPST atas nama.
Terdakwa Dr. Fredrich Yunadi SH.
MMPA. Tiga, menangguhkan biaya perkara sampai dengan putusan akhir.
Itulah keputusan Majelis Hakim Pengadilan Tipikor Jakarta Pusat yang dibacakan Ketua Majelis Hakim Zaifuddin Zuhri.
Dalam persidangan yang digelar Senin sore.
Majelis hakim menolak seluruh isi nota keberatan terdakwa Fredrich Yunadi.
Dalam perkara dugaan perintangan penyidikan korupsi KTP elektronik.
Majelis hakim juga memerintahkan jaksa penuntut agar melanjutkan perkara ini dengan agenda keterangan saksi.
Hakim menilai pasal 21 Undang-Undang Tindak Pidana Korupsi.
Sebagaimana dakwaan jaksa penuntut umum sudah sah.
Seperti yang telah diuraikan dalam peristiwa yang dilakukan terdakwa.
Menanggapi putusan hakim, Fredrich mengaku kecewa.
Dan mengancam tidak akan menghadiri persidangan berikutnya.
Dalam persidangan, Fredrich juga menegaskan akan melakukan upaya hukum banding.
Ia masih meyakini jika penetapan dirinya sebagai tersangka adalah rekayasa penyidik KPK.
Hardiansyah Bernardi, Jakarta.